Barusan istri saya memberitahukan ke saya.
Katanya dia mendapatkan kesempatan untuk tes mengajar.
Saya ingin mengucapkan terima kasih.
Karena istri saya sudah diberikan kesempatan.
Almarhum ayah kamu dulu itu sudah sangat banyak membantu saya.
Apa yang sudah saya lakukan ini belum ada apa-apanya, Pak.
Tapi hal ini sangat bernilai sekali untuk istri saya.
Kamu kenapa sih?
Duduk dulu sayang.
Kamu lagi sakit ya?
Aku cuma kecapean aja.
Aku pengen istirahat.
Mama anterin ke kamar ya.
Kamu istirahat di kamar aja.
Akhirnya paketan baju Kiki dari Korea udah datang.
Udah jauh-jauh pesen biar aku kelihatan menik-menik.
Wah, bajunya. Wih, bagus banget. Sesuai ekspektasi.
Gak sabar deh aku mau pakai baju ini.
Aku mandi dulu aja kali ya.
Terus nanti tak coba deh sekalian foto-foto.
Ada yang nanya alamatnya si Kiki nih.
Jangan-jangan ini orang ngefans kali ya?
Mau kirim hadiah kali ya?
Gue kasih tahu aja deh alamatnya Kiki.
Tuh kan, ada yang kasih alamatnya Kimberly.
Jalan Alaman.
Tapi di mana ini?
Yaudah aku harus cek dulu nih.
Sebelum Randy pulang kantor.
Makannya harus yang banyak ya.
Aku tidur sama mama.
Dengan Bu Andini Karisma Putri?
Iya, dengan saya sendiri. Ini siapa?
Kami dari Universitas Pelita Nusa.
Kalau ibu lolos di tes pertama.
Dan melanjutkan ke tes berikutnya.
Ini beneran saya lulus.
Jadwal tes berikutnya kapan?
Besok pagi jam 9.
Dengan agenda tes praktek.
Jadi ibu dimohon datang lebih awal ya, Bu.
Iya, siap, siap, siap.
Nanti saya akan datang lebih awal. Terima kasih banyak ya.
Alhamdulillah ya mas.
Caranya. Oh ya?
saya ikut semua selamat ya
Hati aku masih gak paham, Mas.
Padahal kamu baik banget sama aku.
Dan aku bisa merasakan ketulusan kamu.
Tapi kenapa kau masih nolak aku ya, Mas?
Apa gue harus coba buat lupain dendam gue ke Andin ya?
Aku harus suapin Rena, Mas.
Aku juga harus siap-siap buat besok kan.
Mau saya bantuin?
Gak usah, Mas.
Aku bisa sendiri.
Pelukan kamu begitu hangat, Mas.
Tapi aku takut menikmati kehangatannya.
Aku takut berharap lebih.
Aku juga lebih takut kecewa lagi.
Rena makan yang pintar ya. Oke, Pak.
Makanannya. Halo, Pak Al. Halo.
Barusan istri saya memberitahu.
Saya. Katanya dia mendapatkan.
Kesempatan buat istri Pak Al.
Yang menentukan diterima dan tidaknya itu.
Bagaimana kemampuan dari istri Pak Al sendiri.
Dalam hal ini saya tidak bisa ikut campur, Pak Al.
Sekali lagi terima kasih ya, Pak.
Baik, Pak Al.
Semoga Andin juga dinilai baik saat tes mengajar besok.
Tuh, bagus juga nih bajunya.
Aduh, cocok banget nih sama Kiki.
Mas Randy kelepak-kelepak nanti kalau ngeliat Kiki pakai baju ini.
Foto di depan kali ya, terus nanti diposting di sosial media.
Wah, ide bagus itu, Ki.
Ke Cibatu lewat Cilincing, beli pengki di Rawabuaya.
Eh, itu siapa yang baju kuning?
Jantung hati Uya.
Siapa sih?
Ngomong-ngomong, penampilan Ayang Kiki hari ini begitu anggun, begitu cantik, begitu mempesona hatiku.
Ya gimana ya kalau cantiknya tuh udah bawaan dari lahir.
Susah kan untuk menghindarinya.
Kalau buat ayang kaki apa juga boleh.
Tapi yang bagus. Jangan miring-miring.
Gitu loh, kakinya jenjang.
Terus kelihatan mukanya tuh inner beauty-nya tuh langsung terpancar gitu.
ya bener ya angle nya ya